Ketika kemacetan terjadi, pasti orang-orang semua sudah pada maki-maki begitu pagi-pagi ya.
Apalagi bakalan telat ke kantor.
Tapi di satu sisi kalau misalnya kencang biasanya banyak kecelakaan.
Karena banyak yang ngebut begitu ya untuk ya nggak tahu hanya sekedar untuk gaya-gayaan atau sekedar hanya untuk mungkin terburu-buru untuk menuju ke suatu tempat. Seperti tadi
Ada 5 titik kecelakaan yang harus diwaspadai ya.
Tapi ini berbicara soal kecepatan ataupun ngebut-ngebutan.
Nah, ini bagi Anda yang melintas di jalan tol, mulai kini harus berhati-hati.
Jangan pernah membawa kendaraan dengan kecepatan tinggi.
Karena Direktorat Lalu Lintas Polda Jatim kini sudah memberlakukan tilang batas kecepatan menggunakan alat berteknologi tinggi speed gun.
Seperti apa ya alat speed gun ini? Berikut liputannya untuk Anda.
Mulai bulan November, petugas patroli Satuan Polisi Jalan Raya atau Sat PJR Ditlantas Polda Jatim mulai menggunakan speed gun.
Atau alat pendeteksi batas kecepatan kendaraan.
Selain digunakan di jalan protokol perkotaan, alat ini juga mulai difungsikan untuk memantau batas kecepatan kendaraan di jalan tol.
Cara kerja alat ini sangatlah mudah.
Petugas hanya memegang speed gun yang diarahkan ke kendaraan yang dicurigai melanggar kecepatan.
Jika ada kendaraan yang melebihi batas kecepatan, alat ini akan secara otomatis merekam kecepatan dan nomor polisi kendaraan tersebut.
Bagi pengendara yang terekam alat speedgun dan terbukti melanggar, akan langsung dikenakan tindakan berupa penilangan.
Yang dilakukan di pintu keluar tol terdekat dari titik pelanggaran.
Kegiatan penindakan batas kecepatan ya.
Jadi batas kecepatan di jalan tol itu ada batas kecepatan maksimal, ada batas kecepatan minimal.
Ya, ini untuk yang kita tindak di ruas tol ini adalah batas kecepatan maksimal.
Jadi ada beberapa titik yang kita laksanakan kegiatan ini selama kurang lebih 2 minggu.
Polisi berharap penggunaan speed gun dapat meminimalisir pelanggaran batas kecepatan yang bisa berakibat fatal. Lukman Rozak, Surabaya. Sekarang waktunya.
Menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi. Caldana.
Flex, bergerak dengan tulang dan sendi sehat.